Sorotan selanjutnya diduga kompor listrik korslet saat tengah memasak untuk sahur.
Sebuah bangunan indekos yang terdiri dari 19 kamar di permukiman padat penduduk di Setiabudi, Jakarta Selatan pada Rabu dini hari terbakar.
Warga yang panik berusaha mengevakuasi barang berharga beserta dokumen penting.
Dan petugas pemadam kebakaran kesulitan mengakses titik api karena sempitnya jalan.
Indekos dengan konstruksi kayu dan triplek itu ludes terbakar.
Dan 8 unit pemadam kebakaran beserta puluhan personil diterjunkan ke lokasi.